Sekretariat Jenderal DPR telah menerapkan protokol kesehatan di semua pintu masuk Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.
Setiap anggota DPR, mitra kerja, tamu, maupun pers yang beraktivitas di kompleks parlemen.
Diwajibkan mengikuti prosedur penerapan protokol kesehatan, dimulai dari memasuki kotak penyemprot desinfektan.
Setelah melewati kotak ataupun box desinfektan, maka ada tahapan berikutnya yaitu pengukuran suhu tubuh.
Lewat screening body temperatur, di mana ada alat kameranya dan ada layar.
Nah, di sini langsung kelihatan suhu tubuh saya 35 derajat Celcius dan ada foto saya.
Dan bisa dilihat di layar tersebut.
Kemudian, setiap anggota setelah melewati tahapan tadi harus menggunakan hand sanitizer.
Setelah menggunakan hand sanitizer, kemudian melewati traffic sign system untuk masuk ke dalam ruang kerja.
Juga melakukan pembatasan jumlah aktivitas.
Pertemuan fisik demi meminimalisir potensi penyebaran COVID-19.
Setiap ruangan rapat komisi maupun badan di DPR RI juga diberikan marka ataupun tanda di setiap tempat duduk anggota.
Setiap orang yang beraktivitas di luar rumah pada masa PSBB transisi harus membawa kebutuhan dan perlengkapan.
Secara mandiri sesuai protokol kesehatan.
Mulai dari masker cadangan, hand sanitizer, tisu kering dan basah, serta perlengkapan ibadah.
Assalamualaikum, Mbak Nini.
Apa aja nih yang dibawa oleh Mbak Nihayatul Wafiroh? Kita akan lihat nih.
Pertama ini hand sanitizer. Ini baru saya isi ulang karena ada di rumah ada hand sanitizer cukup banyak.
Ini baunya strawberry loh mas. Ini hand sanitizer.
Jadi kalau dulu yang wajib itu dompet sama HP, sekarang HP sama hand sanitizer.
Selain hand sanitizer ada apa lagi, Mbak Nihaya?
Yang pertama, mau kena.
Oke, alat ibadah.
Bawa air mineral dari rumah sendiri.
Ini pasti ini adalah tisu kering dan ini tisu basah.
Jadi langsung bolak-balik, ini udah mau hampir habis.
Karena tiap hari dipakai.
Lalu seperti biasa power bank, charger, dompet.
Dan tentu yang penting adalah ini saya tempatkan sendiri.
Ini cuma mereknya aja yang di depan, isinya bukan.
Itu adalah gantinya dari ini.
Karena saya tahu kalau masker kain itu.
Harusnya setiap satu hari ganti.
Itu pun kalau kita tidak full di luar rumah.
Karena saya full di luar rumah, ketemu banyak orang.
Apalagi kalau rapatnya dengan Kementerian Kesehatan.
Yang orang-orangnya juga pasti aktivitasnya juga di rumah sakit.
Jadi saya pasti harus bawa gantinya.
Dan ini sebagai ganti nanti biasanya habis saya pakai, saya ganti, saya masukkan sini.
Sampai rumah cuci, saya ganti yang baru.
Ya, kalau anggota DPR kita sudah menunjukkan bahwa penerapan protokol kesehatan jelang fase new normal.
Maka sudah selayaknya kita sebagai rakyat harus bisa menjaga di masa fase jelang new normal nanti.
Dengan membawa segala kebutuhan ketika saat beraktivitas di luar rumah.
Tetap semangat, selalu jaga kesehatan, dan selalu berpikir positif di masa pandemi COVID-19 ini.
Wahyu Diritonga, Andika Surahmanto, Jakarta.